Nah, bicara tentang tahanan pemirsa, ini tentang ribuan tahanan anak-anak.
Yang secara serentak melakukan ritual membasuh kaki orang tua di seluruh lembaga pemasyarakatan.
Serta rumah tahanan yang tersebar di Indonesia.
Selain untuk memperingati Hari Bakti Pemasyarakatan ke-54.
Acara ini juga berhasil memecahkan rekor Museum Rekor Indonesia atau MURI.
Beginilah suasana ritual membasuh kaki orang tua.
Yang dilakukan oleh ratusan penghuni LPKA kelas 1 Blitar Selasa siang.
Tangis haru terjadi begitu anak binaan mulai membasuh kaki orang tua yang ada di hadapan mereka.
10 orang tua yang hadir juga tak kuasa menahan tangis dan memeluk erat anak mereka.
Seluruh anak binaan bersujud meminta maaf atas segala kesalahan yang telah dilakukan.
Para orang tua mengaku sudah memaafkan anak-anaknya dan siap untuk menerima mereka kembali.
Supaya kapok lah Pak, nggak diulangi lagi. Terus ini kan juga ya terharu ya ada acara kayak gini, bisa meneteskan air mata anak saya.
Ribuan anak lembaga pembinaan khusus anak baik di rumah tahanan.
Serta lembaga pemasyarakatan di seluruh Indonesia ini.
Memecahkan Museum Rekor Indonesia atau MURI.
Dengan menggelar ritual membasuh kaki orang tua secara serentak.
Kegiatan ini dipusatkan di Lembaga Pemasyarakatan Khusus Anak Kelas 1 Tangerang, Banten.
Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Yasona Lauli mengatakan.
Selain untuk memperingati.
Hari Bakti Pemasyarakatan yang ke-54.
Kegiatan ini juga menjadi ajang menyatukan orang tua dan anak.
Dengan adanya kegiatan ini, seluruh anak-anak pembinaan diharapkan bisa mengubah sikap.
Serta mengikuti program pembinaan yang baik.
Agar setelah bebas nanti menjadi orang yang baru dan tidak melanggar hukum lagi.